Selamat siang, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya, Dea Kartika.
Kepanikan warga terjadi setelah mendengar adanya informasi terkait adanya gelombang air yang kembali naik.
Koresponden CNN Indonesia Roni Satria melaporkan pihak kepolisian juga menghimbau warga untuk segera mengungsi ke tempat yang lebih aman.

Di mana bisa dikatakan sekitar 30 km menuju ke Tanjung Lesung, tempat di mana posko utama ataupun juga tempat terparah.
Namun bukan berarti tempat ini juga, kalau Anda lihat di sepanjang jalan tempat saya melaporkan ini, juga mendapatkan dampak yang cukup besar.
Hampir bangunan sebagian besar di sini rata dengan tanah.
Jalanan bisa dikatakan dipenuhi oleh lumpur.
Anda bisa saksikan di sini kondisi kepanikan warga.
Di mana saya akan lihatkan kepada Anda, kendaraan-kendaraan semua melaju benar-benar mencari aman untuk menuju ke arah ketinggian.
Semua diminta untuk naik.
Anda bisa dengarkan sirine memberitahukan untuk segera menghindari kawasan-kawasan dekat dari pantai.
Anda bisa saksikan di sana memang dekat sekali dari bibir pantai tempat kami menjalani.
Ataupun di Jalan Raya Pantai Carita ini.
Dan ombak saat ini sangat tinggi sekali.
Anda bisa saksikan begitu pergerakan dari gelombang yang ada di Pantai Carita ini begitu tinggi.
Kita masih berupaya untuk mencari jalan karena memang kondisi begitu panik di sini.
Atau berbelok ke jalan yang bisa dikatakan cukup kecil.
Semua bergeser menghindar dari bibir pantai.
Kalau saya bisa gambarkan titik saya berdiri sekarang ini.
Ada sekitar 50 meter saja dari bibir pantai.
Bisa dikatakan Anda juga tadi sempat melihat bagaimana gelombang di pantai.
Sangat terlihat dari mobil yang saya kendarai ini.